Jangan karena dikompor-kompori. Sekarang kan banyak kompor. Baik kompor minyak maupun kompor gas banyak. Wah, wah, wah.
Aduh, nah ini ada rakyat yang kemakan. Nah, tugasnya kepala desa, Badan Perusahaan Desa.
Pendamping-pendamping desa itu menyampaikan, karena coba dilihat di media sosial.
Yang namanya fitnah, saling mencela, hoax, kabar bohong.
Habis energi kita kalau kita ngurus-ngurus kayak gitu.
Nyebutkan nama ikan.
Iya, seperti nama ikan.
Satu ikan lele.
Ande to, dua.
Mujair 2, 3.
Setelah hiu yang besar langsung wadel.
Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga, Persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Tegas, jelas.
Ya udah sepeda.
Sekarang apa Pancasila mboten?
Oke, pun Pancasila gitu aja udah.
Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga, Persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat.
Indonesia.

Lanjutkan. Niki jenenge kampanye niki wau.
Nggih, pun.